Kasus penyerangan terhadap penyidik senior KPK Novel 28.
Namun hingga kini pelaku belum juga terungkap.
Peneliti hukum dari Indonesia Corruption Watch atau ICW,
Lelola Esther mengatakan.
Salah satu-satunya cara menuntaskan kasus tersebut.
Hanya dengan cara membentuk tim gabungan pencari fakta.
Atau TGPF oleh Presiden.
Dikutip dari laman detik.com,
Esther mengatakan hal tersebut karena penyidikan.
Kasus yang menimpa Novel Baswedan.
Sudah berjalan selama 7 bulan.
Hal itu dinilai sudah terlalu lama.
Esther juga mendorong dibentuknya tim gabungan pencari fakta.
Di bawah Presiden untuk membantu mempercepat.
Penyelesaian kasus penyiraman air keras tersebut.
ICW melihat jika kasus ini tidak juga kunjung diselesaikan oleh polisi.
Justru publik akan bertanya.
Apa yang menyebabkan kasus ini susah dipecahkan?
Korupsi bersama Polri kembali menyampaikan komitmen kedua lembaga.
Untuk menyelidiki kasus penyiraman air keras terhadap penyidik KPK Novel Baswedan.
Jumat kemarin, Polri merilis dua sketsa wajah terduga pelaku penyiraman.
Inilah sketsa wajah terduga pelaku penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan.
Dua sketsa wajah ini merupakan hasil penyelidikan terbaru.
Tim penyidik Polda Metro Jaya.
Yang bekerja sama dengan Pusinafis Mabespori.
Menurut Kapolda Metro Jaya Irjen Polisi Idam Aziz,
Kedua sketsa wajah terduga pelaku ini.
Diperoleh dari informasi dua orang saksi.
Yakni S dan SN.
Bahkan dua sketsa wajah ini memiliki kemiripan wajah.
Sangat mirip dengan pelaku.
Yang melakukan penyiraman air keras kepada Novel Baswedan.
Pada 11 April 2017 lalu.
Belum diketahui secara jelas identitas kedua terduga pelaku.
Dalam sketsa tersebut.
polri dan kpk juga meminta partisipan dari kppk
KPK juga meminta partisipasi.

Sudah kurang lebih 60.

kemudian dari beberapa saksi yang kita lakukan
sejak dua hai tiga bulan belakangan ini
Kemudian dari beberapa saksi yang kita lakukan.
Sejak 2-3 bulan belakangan ini.
Lalu.
Mengerucutlah.
Pada dua orang yang diduga sebagai pelaku penyiraman terhadap korban.
Ya, tentu kita belum komunikasi dengan Novel ya. Novel masih di Singapura.
Kedatangan Kapolda dan tim itu baru datang pagi ini.
Dan Novel juga sekarang sedang fokus pada proses perawatan untuk persiapan operasi tahap kedua mata sebelah kiri.
Jadi ada dua hal memang yang dihadapi saat ini.
Kita berharap ada progres yang lebih signifikan nanti ke depan.
Agar pelakunya benar-benar ditemukan, setelah pelaku ditemukan bisa didalami motifnya apa.
Sampai dengan tentu harapannya bukan hanya pelaku lapangan ini.
Ditemukan, tapi juga aktor intelektualnya.
Sebelumnya pada akhir Juli lalu, Kapolri Jenderal Tito Karnavian menyatakan
Polisi telah menempuh berbagai langkah untuk mengungkap kasus penyerangan terhadap penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Kepolisian telah mendengar keterangan saksi, memeriksa CCTV dalam radius 1 km dari TKP.
Dan memeriksa lebih dari 100 toko kimia untuk mendapatkan jejak pelaku.
Saat itu polisi berhasil menyusun satu sketsa wajah dari orang yang diduga sebagai pelaku.
Kita menemukan saksi yang cukup penting, tapi yang bersangkutan tidak ingin disebutkan namanya untuk keamanan yang bersangkutan. Itu dia melihat kira-kira 5 menit sebelum peristiwa ada orang yang berdiri dekat masjid dan itu sosoknya mencurigakan.
Yang diduga dia adalah pengendara sepeda motor itu. Sepeda motor penyerakhir, kita bekerja sama dengan rekan-rekan dari AFP, Kepolisian Australia. Kemudian kita rekonstruksikan menggunakan sistem komputer.
Sehingga terakhir kita dapatkan yang ini.
Ini mungkin belum dipublish ya, karena ini baru kira-kira 2 hari yang lalu nih.
Jadi kalau ada yang dia ada di media majalah lain, saya tidak jelas dapat dari mana.